Ke mana sih itu anak?
Bener carinya. Gimana? Ketemu? Hah? Nggak ada.
Kita pulang aja deh.
Midas, Midas. Ada apa kamu tertawa? Kamu habis diomelin sama Pak Kades kan?
Makanya jadi anak tuh jangan nakal. Untung aja warga desa nggak ngancurin kamu dan rumah kamu.
Salah, saya menyesal.
Makasih, raksasa.
Kamu kenal sih?
Tenang aja, tenang.
Mendingan kita pulang aja yuk.
Ngapain kalian semua pulang?
Nanti juga kalian disuruh sama orang tua kalian kerja.
Kita pulang aja yuk.
Kalau mau pulang ya pulang aja.
Kok mereka pada kabur, Midas?
Mereka itu takut sama kamu, raksasa.
Saksa, maafin aku ya tentang peta itu.
Karena aku penasaran.
Midas ke mana ya? Anak, anak, anak.
Anak, tunggu. Siapa di antara kalian
Ketakutan kayak gitu?
Lagi main sama raksasa, Bu. Apa? Midas lagi main sama raksasa? Bapak! Bapak! Pak! Bapak ke sini! Bapak sini! Bapak! Ada apa sih, Bu?
Midas, Pak. Kata anak-anak, si Midas lagi main sama raksasa. Raksasa? Kok bisa-bisanya dia main sama
Raksasa. Aduh, Pak, saya juga nggak tahu, Pak. Ini anak sudah keterlaluan. Kusin! Kusin! Gina!
Sekarang kamu cari Midas di hutan sana. Cepat!
Susah banget raksasa. Makanya kalau narik anak panah itu harus ke belakang seperti ini nih.
Ya, berhasil. Nah, kalau sudah mahir, nanti saya ajak berburu binatang, ya.

Nggak ada.
Mendingan kita pulang aja deh. Siapa tahu dia udah di rumah.
Kalau Midas hilang beneran bagaimana dong?
Apa kamu siap ditanya sama juragan?
terus gimana dong
Kita nggak mau nyariin anak itu lagi.
Walaupun bagaimana, kita harus cari terus.
Binatang itu larinya ke mana ya?
Perasaan tuh tadi tuh larinya ke sini.
Waduh, kita cari-cari.
Nggak taunya ada di sini. Ah, juragan.
Mak ngapain sih ke sini?
Juragan kecil, pulang yuk.
Orang tua kamu nyari-nyari tuh.
Masa nggak kasihan sama kita berdua?
Udah nyari dari tadi.
Nggak ada hasil lagi.
Pokoknya aku nggak mau.
Juragan kecil gagah deh.
Aduh.
Hei, siapa kalian?
Adalah pembantu saya di rumah raksasa.
Cepat kalian pergi.
Atau kalian mau jadi santapan?
Itu bahaya.
Jadi emas. Oh. Kalau kamu mau kaya, mendingan.
Maaf ya, maaf. Betul, Juragan. Kita nggak selalu
Sebenarnya bukan diculik, Juragan.
Tapi emang si Midasnya sendiri yang nggak mau pulang.
Gimana dong kalau begini, Pak?
Tenang, Bu, tenang.
Bapak juga lagi bingung nih.
Itu.